Abu. Ini Puput, saudaranya Poppy. Put, lihat, Aput.
Ini Blacky, satu dari 870 anjing yang tinggal di rumah singgah TPP.
Nah, dog shelter ini didirikan oleh seorang wanita bernama Ting Ping Ping sejak tahun 2000.
Dan merupakan rumah bagi ratusan anjing liar dan anjing yang ditelantarkan.
Ya, Becky. Hai.
Tahun 2010 silam, Ting Ping Ping mulai membawa anjing-anjing liar atau yang dibuang ke rumahnya.
Ia kemudian belajar merawat mereka secara otodidak.
Namun karena jumlahnya semakin banyak, ia memutuskan untuk membangun rumah singgah TPP.
Sebuah dog shelter seluas 4 hektar yang berlokasi.
Di Serang, Banten. Sekarang,
70 ekor anjing yang ditelantarkan. Tiap anjing baru kita nggak boleh.

Anjing di luar berani terima.

Besok. Oke. Cipinping di sini.
Ada 870.
Anjing, itu Cipimpin gimana cara mengingat kepribadian masing-masing anjing? Bagaimana?
Ibu? Ya, saya setiap hari kan berhubungan dengan mereka. Jadi otomatis saya tuh ingat nama mereka.
Ingat kebiasaan mereka gitu. Jadi kita pun menempatin mereka di kandang-kandang itu.
Sesuai dengan kepribadian mereka. Oke. Ada yang senang main, ya satu kumpulan yang senang main.
Yang pendiam ya satu kumpulan yang pendiam gitu. Biar nggak berantem gitu ya. Namanya berarti apa,
Semua nih, Ci. Hafal, saya hafal. Ini siapa nih, Ci, namanya nih? Ini Intan. Oke, yang ini, Ci? Ini Berry. Berry. Yang ini? Ini Hasi. Siapa ini?
Hosi, Hosi, ini Hosi. Hosi. Yang ini Red, oke. Ini Red. Namun, tak semua anjing di rumah singgah TPP dalam kondisi
Kakinya kenapa, Ci?
Ini namanya Preti. Dia dulu tuh dibuang orang di satu sekolahan.
Dia ada satu pasangannya namanya Boli.
Jadi nggak satu hari itu kelihatan dia dipukul, dipukul, jadi kakinya tuh patah.
Kakinya patah, kita rescue, udah kita operasi, tapi dia nggak bisa napak.
Sering nggak sih, Ci, kejadian anjing disiksa seperti itu di Indonesia?
Sering, sering ya.
Jadi orang masih menganggap anjing itu seperti apa ya, hewan najis atau apa gitulah ya.
Jadi kalau ngelihat itu dilempar, dipukul.
Jadi perlu sih edukasi ya buat anak-anaknya.
Di sekolah-sekolah tuh perlu edukasi bilang.
Kalau kita nggak suka, kita jangan sakitin.
Ada 124 kandang di rumah singgah TPP.
Setiap harinya, anjing-anjing dilepas di halaman luas untuk bermain.
Anjing-anjing ini telah dilatih untuk mengingat lokasi kandang mereka.
Saat waktunya istirahat, para petugas cukup memberi sinyal.
Dan semua anjing langsung patuh kembali ke kandang masing-masing.
Kesehatan anjing-anjing di rumah singgah TPP juga dirawat dengan baik.
Semua anjing telah divaksin dan disterilisasi.
Menurut dokter hewan Denny Noviana,
Sterilisasi wajib dilakukan di semua dog shelter.
Adalah mengurangi risiko gangguan kesehatan tertentu.
Yang kedua tentu yang namanya di shelter kan populasi sebaiknya dikendalikan ya.
Nah, populasi sebaiknya dikendalikan, jadi artinya mencegah memiliki anak anjing.
Mungkin yang tidak direncanakan dan tentu untuk pengendalian populasi.
Tentu dengan semakin populasinya terkendali,
Kita akan lebih menjaga perbandingan antara jumlah hewan dengan lingkungan.
Dengan kandang lain sebagainya.
Rumah Singgah TP.
Merawat ratusan anjing yang dibuang, disiksa,
Dan yang hidupnya terancam dengan bantuan dari donatur.
Mereka juga melakukan open adoption.
Sehingga siapa pun bisa mengadopsi salah satu anjing di dog shelter ini.
Tertarik memelihara anjing?
Sebelumnya ada beberapa hal yang Anda harus ingat.
Pertimbangkan mengadopsi dan jangan membeli.
Karena masih banyak anjing liar dan anjing-anjing yang ditelantarkan yang membutuhkan rumah.
Kedua, anjing membutuhkan waktu dan perhatian pemiliknya.
Mereka adalah hewan sosial.
Bahkan anjing dewasa harus dikeluarkan dari rumah setiap 8 jam agar tidak jenuh.
Ketiga, ibaratnya seperti punya anak.
Memelihara anjing membutuhkan kesabaran yang besar.
Keempat, Anda harus menyiapkan biaya makan, biaya dokter hewan, perawatan kesehatan.
Dan masih banyak biaya tidak terduga lainnya.
Kelima, anjing bisa hidup 10 hingga 20 tahun.
Jadi perawatan harus dipertimbangkan dalam jangka panjang.
Nah, memelihara dan memberi seekor anjing hidup yang layak bukanlah hal yang mudah.
Namun jika Anda bisa berkomitmen.
Maka Anda akan mendapatkan teman sejati seumur hidup.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Serang.